Kembali di layar demokrasi, kita masih editorial view.
Sudah banyak yang kita bahas tadi.
Dari soal kebijakan pemerintah, kegagapan dan lain sebagainya.
Termasuk juga kemudian menarik ketika Pak Mahfud MD, Menko Polhukam mengatakan.
Ini justru kepala-kepala daerah yang banyak bicara ini agak-agak menciptakan panggung politik begitu.
Apakah ini ada mencari panggung atau memang ini hal hal yang sewajarnya saja dilakukan oleh kepala daerah?
Iya, saya juga waktu mendapatkan kiriman bupati yang mengumumkan warganya meninggal karena corona.
Walaupun belum ada bukti ataupun pernyataan resmi.
Itu otomatis saja ini otak ini langsung berpikir.
Oh iya nih cari panggung, walaupun kita perlu periksa lagi seperti apa.
Tetapi saya kira kalau kasus DKI misalnya.
Ada juga yang sampai menuduh Anies itu gubernur rasa seolah presiden.
Tapi sebetulnya apa yang dilakukan Mas Anies.
Misalnya itu call centernya itu banyak yang menghubungi.
Kami baru saja memberitakan soal itu.
Artinya rakyat itu memang membutuhkan informasi pada dasarnya.
Dan apa yang dilakukan kepala daerah kalau sebatas itu?
Saya kira itu oke.
Tapi memang salah juga kalau Mas Anies bilang Jakarta genting misalnya begitu.
Tapi menjual masker dengan harga ratusan ribu ini juga kan salah begitu.
Tapi kalau dalam konteks memfasilitasi.
Saya kira itu bisa kita remlah pernyataan bahwa ini untuk panggung politik.
Mas Revo, semakin membantu atau justru semakin membuat publik semakin bingung?
Apalagi kemudian ada pejabat daerah yang justru membuka identitas.
Sebagai kepala daerah sebenarnya sah.
Karena gubernur itu kan punya tanggung jawab terhadap warganya kan.
Cuman memang persoalannya begini.
Apakah yang sudah dilakukan itu sudah berkoordinasi dengan pusat?
Atau dengan gubernur.
Atau dengan kepala daerah lain.
Karena Jakarta ini kan melting pot ya.
Banyak orang yang tinggal siang dan tinggal malam kan berbeda.
Kan kita bukan warga.
Secara KTP bukan warga DKI.
Kalau urusan seperti itu kan sangat teknis.
Tidak mungkin lah misalnya.
Saya tinggal di Depok.
Nggak boleh misalnya ke rumah sakit Pasar Minggu.
Itu pasti nggak akan terjadi begitu.
Walaupun tidak perlu ada benar.
Tidak perlu ada protokol kalau seperti itu.
Sama kayak rumus menulis berita.
Korban dibawa ke bawah rumah sakit.
Nggak perlu disebut rumah sakit terdekat sebetulnya.
Pasti ke situ karena kalau terjauh mati dia gitu.
Automatically aja sebetulnya itu.
Cuman masalah yang ini, apakah kemudian yang dilakukan oleh.
Karena pada waktu kemarin itu kan sempat ada kesimpang siuran.
Yang ketika Gubernur DKI ngomong 136.
Terus dibantah oleh pemerintah pusat.
Nah, ini kita secara apa namanya?
Secara kasat mata juga sudah bisa melihat bahwa.
Ini ada komunikasi yang kurang sinkron.
Antara pemerintah pusat dengan pemerintahan provinsi DKI gitu.
Nah, kita kan nggak berharap seperti itu.
kalau itu selalu ya
Lalu ya. Kalau DKI dengan pusat. Dalam
Nah, ini kan harusnya persoalan-persoalan seperti ini kan harusnya.
Sampai kemudian Menko Polhukam ngomong seperti itu.
Kan artinya tuduhannya ke siapa ini kan kita.
Bertanya tanya juga kan.
Apakah kepada gubernur DKI.
Apakah kepada wali kota Depok?
Tapi rasa rasanya kita bisa melihat lah ini kepada siapa gitu ya.
Kalau dia masih ada potensi mencalonkan lagi.
Wali kota Depok dia nggak boleh nyalonin lagi.
Nah itu. Tapi Mas Anies mungkin.
Komunikasi komunikasi seperti ini ya sebaiknya ini kan bisa diredusir lah.
Tidak apa namanya yang koordinasi koordinasi yang kelihatan banget.
Ini nggak terlalu smooth itu.
Dalam kondisi seperti ini.
mas bambang dalam kondisi seperti ini ketika ada koordinasi yang tidak smoot
Publik tentu yang akan dirugikan dong ujung-ujungnya seperti apa?
Ya kalau menurut saya sih.
Kalau di
Dijadikan kompetisi politik untuk menunjukkan kebaikan dan kelebihan.
Bagus aja buat rakyat ya.
Karena kompetisi dalam hal ini bagus.
Ya, tapi kan yang jelek kalau kompetisinya nggak sehat.
Nggak tahu protokol.
Terus tampil ke panggung gitu.
Sehingga terjadi masalah-masalah etika dan sebagainya.
Tapi kalau saya melihat begini.
Tapi memang daerah yang menentukan.
Saya lihat misalnya di negara bagian Washington State ya.
Kan gubernurnya.
Karena memang dia merasa.
Atau karena bentuk federasi.
Nggak harus begitu.
Kita juga kan gubernur dan bisa menyatakan.
Kalau dia memang merasa sudah.
Dia bisa menyatakan.
Itu sekarang tugasnya para kepala daerah.
Adalah mengakses daerahnya ini.
Bagaimana persiapan menghadapi epidemi?
Kita ini kan sebetulnya.
Diberi kesempatan lebih baik.
Karena kejadian dulu di.
Nah, jadi kita kan udah tahu ibaratnya mau ada tsunami itu tsunami dari jauh udah dikasih tahu.
Ini ada tsunami mau datang. Tinggal gimana tinggal kita nyiapin gitu kan.
Ya, itu yang sebetulnya harusnya dilakukan gitu. Jadi tiap-tiap daerahnya harusnya udah punya kesiapan.
Nanti kalau ketemu pertama, kan secara statistik udah nggak mungkin nggak Indonesia kan.
Ketemu di daerah saya apa yang harus dilakukan.
Terus apakah ini ditanggung oleh BPJS atau enggak? Nah, bagaimana?
Ini kan semua harus sudah disiapkan sehingga begitu ada kejadian ya udah tinggal ikutin prosedur aja.
Masyarakat bahkan nggak perlu nelfon, dia lihat website aja udah ada.
Atau jangan-jangan justru kepala-kepala daerah yang kemudian bertindak sendiri karena melihat pusat juga tidak cukup sigap menangani ini, bagaimana?
Mas Bambang atau tidak? Saya lihat memang yang saya lihat dari teman-teman, terutama di kalangan dokter-dokter yang ahli di bidang epidemi,
Mereka tuh gemas karena merasa sebetulnya ini kita semua udah siap membantu nih.
Tapi kok kelihatannya ada lembaga yang merasa ini sektor saya, hanya saya aja yang berwenang.
Ego sektoral. Jadi dalam keadaan seperti ini kok ego sektoral muncul gitu loh.
Gimana Bang Usman? Sektoral kah?
Ya bisa jadi seperti itu begitu. Ini kan kenapa terjadi ego sektoral karena kan tidak ada yang mengomandoi.
Tidak ada yang mengkoordinasikan. Iya.
Dan saya kira kepala daerah.
Bertindak seperti itu kan sekali lagi setelah ditemukannya dua kasus.
Sebelum-sebelumnya itu nggak ada gitu loh.
Artinya apa? Apa yang dilakukan kepala daerah adalah reaktif.
Reaktif juga begitu.
Bukan antisipatif ya.
Bukan antisipatif sebetulnya.
Ya kalau mau dibilang cari panggung, ya ada benarnya tidak sepenuhnya benar juga begitu.
Ada arah-arah ke sana juga mungkin, Mas.
Ya bisa jadi seperti itu.
Ya saya pikir ya salah satu contoh yang baik saya lihat adalah Ibu Risma di Surabaya.
Sudah daerahnya sudah beli masker sejak Januari gitu loh.
Sehingga tidak menimbulkan gejolak di
tapi stok sudah ada
Tapi stok. Memberitakan dia.
Dia menimbun kan gitu. Ada juga yang memberitakan dia menimbun.
Ya ini lagi-lagi ya itulah apa namanya.
Kita sebenarnya kan ini case beberapa kali lah ya.
Yang tadi katakan Mas Bambang, kita sudah pernah kena H5N1, ada SARS.
Sebenarnya kan protokolnya harusnya sudah ada.
Dan kalau kita berkaca pada.
WHO ada protokolnya.
Daerah harus melakukan seperti apa gitu.
Nah, lagi-lagi memang catatan pentingnya itu diantisipasi.
Jadi jangan sampai kemudian yang muncul adalah reaksi.
Jadi beberapa saya nggak tahu ya, mungkin secara statistik dari 34 provinsi.
Mana provinsi yang paling siap, kayaknya kita belum ada yang bisa ini deh.
Ya, jadi semuanya masih pada melihat masih tergagap-gagap lagi-lagi.
Memang dari sisi undang undang itu saya sempat dihubungi seorang dokter.
Yang kita undang-undang kesehatan kita itu belum mengakomodasi secara sempurna.
Antisipasi tentang wabah.
Wabah ya, oke.
Ya, ada memang satu pasal.
Kepresnya udah ada loh.
Makanya kan ini katanya sudah ada draft ya.
Ya, draft sejak tahun 2016 begitu.
Tapi memang belum dibahas barangkali karena dianggap tidak terlalu apa.
Gampang lah, wabah itu belum muncul gitu.
Nah, ini juga jadi persoalan bagi kita sehingga kita punya dasar hukum kan.
Tapi kan lama kalau nunggu itu.
Sekarang kita harus pakai yang ada, diskresi digunakan, kemudian yang tersedia saja kita pakai.
Catatan pentingnya sebenarnya begini ya juga.
Ini sebenarnya kan kalau secara statistik ya, apa namanya, corona ini dibandingkan.
Demam berdarah misalnya.
Itu kan masih tinggi, lebih tinggi kematian demam berdarah sebenarnya.
Nah, artinya sebenarnya bagaimana juga tidak hanya sekedar mengantisipasi epidemi kemudian.
Jangan sampai menjadi pandemi ya gitu.
Tapi juga bagaimana menenangkan masyarakat ini yang penting sebenarnya.
Karena sebenarnya TBC itu kan airborne ya dia kan.
Kalau ini kan airborne.
Itu kan sebenarnya lebih berbahaya TBC sebenarnya.
Secara ini ya.
Mungkin ini karena mendunia ya.
Dan mungkin sejak awal kita dimanjakan dengan narasi bahwa tidak masih belum ada kasus.
Belum ada diklaim bebas, tapi kemudian tiba-tiba diumumkan langsung mendadak ada dua gitu.
Bang Bambang, gimana pandangan Anda?
Ya, kalau menurut saya ini kan sebetulnya kalau fatalitasnya ini seperti tadi disebut bahkan dengan demam berdarah di bawah ya.
Tetapi ini kan masalahnya itu banyak unknown-nya.
Ya kan? Apa saja tuh unknown-nya?
Kalau kayak demam berdarah kan kita tahu.
Pokoknya kalau demam berdarah tandanya gini, lakukan diinfus, dihitung trombositnya udah, kita udah tahu.
Walaupun sebetulnya fatalitasnya lebih tinggi daripada ini.
Tapi ini kan banyak anonnya, belum tahu ini binatang apa atau virus ini virus apa ya.
Dan kelihatannya nyebarnya itu juga kok bisa cepat gitu.
Dan bisa segera mendunia gitu.
Sampai membuat satu kota di lockdown.
Kita lihat Milan itu kan sampai seperti itu.
Ya, tapi di lain pihak kita lihat tiap daerah juga beda-beda.
Saya baru lihat di Korea Selatan itu ada satu kota yang wali kotanya bilang menyediakan fasilitas tes yang drive in.
Jadi dalam berapa 1-2 hari itu udah 150 ribu orang.
Nah, di kita ini pengumuman untuk tes di mana,
Itu aja nggak ada keseragaman.
Kita cuma terima dari WhatsApp aja, katanya ada di sini, katanya ada.
Tapi informasi resmi bagaimana kebijakan pemerintah tentang tes ini gitu.
Jangan-jangan apakah reagennya cukup?
Nah, ini kan seperti belum ada persiapan gitu loh.
Terus malahan wakil presiden mengeluarkan.
Pernyataan mau keluarkan sertifikat bebas corona.
Aduh, itu kan mengacaukan lagi.
Apa ini sertifikat bebas corona? Wong.
Kita juga belum tahu tes.
Bentuk ketidaksiapan antisipasi itu bisa dilihat bagaimana kemudian harga masker tiba-tiba melonjak tinggi.
Jadi gini, kalau harga masker itu ya begini ya menurut saya ya.
Itu memang karena edukasi yang belum bagus dari Kemenkes.
Katakanlah seperti itu.
Sehingga begitu dia lihat di TV orang pakai masker.
Maka dia beli masker.
Kemudian terjadi hukum penawaran dan permintaan.
Ya kan, hukum penawaran permintaan.
Jadi akhirnya para penimbun, orang yang punya motif ekonomi busuk itu, buruk itu ya kemudian menaikkan harga.
Karena memang permintaannya itu tinggi begitu loh.
Kalau dari awal atau memang diedukasi tapi kitanya yang tidak aware.
Bahwa sebetulnya masker itu tidak terlalu berguna buat orang yang sehat.
Itu buat orang yang sakit dan seterusnya.
Saya kira ceritanya akan berbeda begitu.
Karena saya sendiri juga waktu ke apotek kemarin agak marah sama mbaknya yang jaga.
Mbak, Mbak sehat nggak?
Iya Pak, untuk antisipasi saya sehat.
Loh, kalau antisipasi Anda minum vitamin, ini saya beli vitamin.
Misalnya sampai seorang tenaga kesehatan kan dia pasti farmasi kan begitu.
Itu aja sampai begitu gitu.
Mungkin edukasinya belum cukup.
Atau edukasinya sudah ada, tapi orang nggak yakin.
Kan kita kan sifatnya lebih bagus kita antisipasi.
Toh nggak ada ruginya kita pakai masker.
Tapi kan sebetulnya merugikan juga.
Karena harganya jadi naik begitu.
Karena yang tidak butuh dia membeli.
Dan itu bahkan sampai hari ini belum bisa tertangani ya.
Karena harga masker juga makin mahal dan masih susah untuk dicari.
Dan malah bisa menimbulkan bahaya.
Dia merasa masker udah aman.
Padahal ternyata tangannya itu yang lebih berbahaya.
Nah, kita bicara soal edukasi, kemudian muncul lagi problematika lain dari kasus corona adalah.
Berita hoax yang kemudian muncul dan ini membuat publik juga semakin resah.
Ini sinyal apa sebetulnya?
Sampai kemudian corona pun dijadikan berita hoax.
Apakah ini untuk menciptakan public distrust kah kepada pemerintah atau seperti apa?
Termasuk juga soal panja corona yang rencananya akan dibentuk oleh DPR.
bapak ibu sekarang kami akan segera kembali
usaha jadwal berikut ini